Obyek wisata Api Abadi Mrapen di Desa Manggarmas, Kecamatan Godong, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Kembali ditutup setelah beberapa minggu lalu dibuka.
Ditutupnya objek wisata tersebut karena api abadi Mrapen sudah padam.
Menurut keterangan warga setempat, padamnya api abadi Mrapen diketahui sejak tanggal 25 September 2020.
Kejadian padamnya api sudah dua kali terjadi. Yang pertama pada tahun 19.
Api kembali padam tahun ini dengan durasi lebih lama.
Tepatnya bapaknya Ibu Tien Soeharto waktu itu meninggal.
Satu hari dari pagi sampai jam 5 sore itu api itu mati total. Gitu ya.
Nah, dicoba untuk dinyalakan pakai api korek, itu tidak bisa nyala.
Tetapi setelah jam 5 sore dinyalakan sudah kembali menyala seperti biasa. Biasanya.
Pihak Dinas Pemuda dan Olahraga Kabupaten Grobogan.
belum bisa memastikan api ini akan berjalan
Obyek wisata api abadi Mrapen akan kembali dibuka.
Kami dari Disporapar menunggu dari hasil kajian dari tim dari SDM.
Seperti yang disampaikan tadi bahwa kalau bisa diusahakan bahwa situs ini jangan sampai mati.
Sehingga apabila nanti itu sudah jelas, maka mungkin objek wisata ini akan kami buka kembali.
Pihak ESDM Provinsi Jawa Tengah hingga kini masih melakukan penelitian.
Padamnya api abadi Mrapen.
Andi Eko Prasetyo, Grobogan, Jawa Tengah.